Pasca viralnya video ritual selawat Pancasila di makam Sawunggaling, Surabaya.
Polsek Lakar Santri terus melakukan pengawasan agar ritual tersebut tidak terjadi lagi.
Polisi melakukan mediasi dengan berbagai pihak agar tidak berkembang menjadi konflik sosial.
Sallallahu ala Nusantara.
Kepolisian Polsek Lakarsantri terus melakukan pengawasan di makam Sawunggaling
Yang berada di Jalan Lidah Wetan, Gang 3, Surabaya.
Di sinilah lokasi ritual selawat Pancasila berlangsung.
Polisi ingin memastikan tidak ada lagi aktivitas menyimpang.
Yang meresahkan masyarakat.
Sebelumnya beredar video ritual selawat Pancasila.
Yang dilakukan sekelompok orang mengatasnamakan Paguyuban Sawunggaling.
Video ini direkam 18 Januari lalu.
Setelah dilakukan mediasi, baik Paguyuban Sawangguling, warga ulama,
Serta perangkat desa setempat menyepakati tidak akan ada lagi aktivitas lawat Pancasila.
Bahwa kita tetap melakukan pengawasan preventif tentunya dengan pencegahan.
Supaya tidak melebar kejadian.
Tersebut ini karena berdampak luas yang bisa membahayakan sendi-sendi.
Kerukunan beragama, bahkan negara kesatuan Republik Indonesia.
Sementara juru kunci makam Sawunggaling Surabaya mengaku
Jika kejadian ritual selawat Pancasila baru pertama kali terjadi.
Anak-anak tidak tahu apa-apa.
Tidak tahu apa-apa sebetulnya.
Dan kejadian seperti ini ya tahun ya kemarin saja, tidak ada lagi.
tidak ada lagi
Kejadian ini membuat pihak juru kunci akan lebih selektif terhadap tamu.
Yang akan berziarah ke makam Sawunggaling.
Wahyu Pratama, Surabaya.